Usia yang tak lagi produktif bukan menjadi alasan para lansia tidak memperoleh pemasukan.
Daripada meminta-minta, tak sedikit lansia yang justru memilih bergadang.
Ataupun menjual jasa untuk menghidupi keluarga.
Pekerjaan mulia tersebut kemudian menginspirasi sekelompok pemuda di Bandung, Jawa Barat.
Untuk mendirikan sebuah komunitas yang berfokus membantu para lansia.
Dan liputan berikut sekaligus menutup CNN Indonesia Today kali ini. Saya Yudi Yudawan.
Saya Lady Malino, sesaat lagi Anda bisa menyaksikan CNN Indonesia World Now.
Bersama Amelia Yahya, sampai jumpa. Namanya Komunitas Ketimbang Ngemis. Komunitas ini pertama kali dibentuk pada 12 Juni 2015 di Yogyakarta oleh sekelompok pemuda yang terinspirasi.
Lama berselang, komunitas ini memperluas jaringannya ke Bandung, Jawa Barat, yang kemudian disebut Komunitas Ketimbang Ngemis Bandung. Sejak dibentuk pada 20 Juni 2015, Komunitas Ketimbang Ngemis Bandung mengaku rutin memberikan bantuan kepada para lansia yang terpilih.
Lansia terpilih setelah sebelumnya dilakukan survei ke lapangan dan layak menerima bantuan.
Dalam sebulan, komunitas ini mengaku memberikan bantuan kepada 10 sampai 15 lansia.
Mulai dari memberikan penyuluhan agar tidak mengemis hingga memberi modal untuk berjualan.
Kalau kegiatan kita sendiri lebih fokus untuk membantu lansia-lansia.
Yang masih berusaha untuk berdagang ataupun menjual jasanya.
Untuk menghidupi keluarga-keluarga mereka itu.
Jadi kita memberikan apresiasi berupa uang tunai dan sembako.
Ataupun modal usaha jika mereka ingin berusaha usaha yang lain, kita bantu dengan modal seperti itu.
Saat ini komunitas Ketimbang Ngemis Bandung telah memiliki lebih kurang 130 anggota.
Perekrutan anggota dilakukan setiap 3 sampai 6 bulan sekali.
Profesinya pun beragam.
Dari mulai pelajar, mahasiswa, pengusaha, karyawan, hingga dokter.
Salah satu anggota yang sudah 1,5 tahun bergabung adalah Muhammad Gafar.
Pria 21 tahun lulusan Fakultas Kedokteran ini mengaku tertarik bergabung.
Karena visi misinya sejalan dengan ilmu yang sudah didapatnya di perkuliahan.
Alasan bergabung awalnya memang karena saya ngelihat updatean di Instagram ya.
Melihat membantu sosok mulia yang membantu orang-orang di sekitar, memang itu passion saya gitu.
Kenapa juga saya masuk ke kedokteran? Salah satunya itu.
Dan kebetulan pada tahun yang 2018.

jadi dua ribu delapan belas itu open rekrutmennya ada tim medis ini kan baru juga tim medis nih
Selain kepada perorangan, bantuan juga diberikan kepada panti jompo.
Setiap setahun sekali menjelang ulang tahun komunitas.
Tahun ini mereka melakukan bakti sosial di Panti Sosial Tresna Werda Laswi.
Di Jalan Caringin, Kecamatan Babakan Ciparay.
Panti ini dipilih karena panti yang dihuni 25 lansia ini dianggap kondisinya sudah kurang layak.
Selama ini, biaya operasional untuk panti yang didirikan.
Pada 1980 ini menggunakan dana pribadi pengurus.
Kedatangan komunitas Ketimbang Ngemis Bandung ke panti ini menjadi angin segar bagi mereka.
Ya alhamdulillah aja ke komunitas Ketimbang Ngemis ya udah peduli lah memperhatikan Panti Jompo Laswi.
Semoga aja bisa teruslah ada sambungannya, nggak sampai di sini aja, bisa ngebantu.
Soalnya di Panti Laspi banyak sekali sih yang dibutuhkan gitu ya buat untuk memperoleh kayak operasionalnya.
Fasilitasnya segala macamnya lah, banyak yang perlu diperbaiki.
Komunitas Ketimbang Ngemis Bandung berharap ke depan semakin banyak donatur yang tergerak hatinya sehingga banyak lansia yang terbantu.
Setiap kegiatan yang dilakukan, mereka unggah ke media sosial.
Bagi komunitas ini, lansia adalah sosok mulia yang harus dilayani dengan baik.
Zayul Haq, Kahvi Jati, Bandung.